TNI Angkatan Laut menangkap sejumlah kapal yang membawa minyak sawit mentah dan turunannya dari pelabuhan Indonesia menuju luar negeri.
Menurut TNI Angkatan Laut, mereka tidak ditangkap semata-mata karena membawa minyak sawit dan turunannya, namun karena pelanggaran undang-undang pelayaran.
Penangkapan ini diungkap Panglima Koarmada 1 Arsyad Abdullah.
Dua kapal terakhir yang ditangkap sedang membawa minyak menuju India dan Uni Emirat Arab dan diduga melakukan tindak pidana pelayaran.
Progres ditangkap di Selat Malaka dalam pelayaran dari Dumai menuju India.
Kapal kedua adalah MT Annabelle di perairan Kalimantan Barat dalam pelayaran dari Kijing, Pontianak menuju Sharjah, Uni Emirat Arab.
TNI Angkatan Laut mengkonsentrasikan patroli pada titik-titik yang dianggap rawan adanya ekspor minyak sawit mentah.
Yakni Dumai, Selat Malaka, Pelawan Sumatera Selatan, dan Pontianak, Kalimantan Barat.
Ketiga titik ini merupakan.
Daerah yang banyak memproduksi minyak sawit.